Dari laga lanjutan persahabatan antara Persib dan Surabaya United.
Usai kalah di final Piala Bhayangkara, Persib Bandung langsung tancap gas dengan melumat Surabaya United 3-1.
Persib Bandung juga menurunkan pemain anyarnya Robertino Pugliara dalam laga persahabatan segitiga yang digelar di Stadion Galuh Ciamis, Jawa Barat.
Lanjutan laga persahabatan segitiga yang digelar PSGC Ciamis mempertemukan Persib Bandung melawan Surabaya United.
Kedua tim menurunkan skuad terbaiknya dalam laga yang dihelat di Stadion Galuh, Ciamis, Jumat sore.
Persib Bandung yang menurunkan pemain anyarnya, Robertiano Pugliara, sempat kewalahan meladeni Surabaya United di babak pertama.
Anak asuhan Bezan Antoni ini kesulitan mengembangkan permainan hingga terus mendapat tekanan tim Surabaya United.
Puncaknya di menit 40, Persib Bandung ketinggalan melalui gol Rudi Widodo.
Tendangannya dari dalam kotak penalti tak bisa dibendung kiper I Made Iriawan.
Di awal babak kedua,
Persib Bandung memasukkan Atep dan Febri untuk menggedor pertahanan Surabaya United.
Hasilnya, Vujovic berhasil menyamakan kedudukan di menit 55 setelah menjebol jala gawang Surabaya United.
Tepat di menit 70, Belen Soko berhasil mencetak gol kedua untuk membalikan keadaan.
Striker jangkung ini membuat gol setelah menerima umpan silang Febri.
6 menit kemudian, giliran Febri yang membobol gawang Surabaya United setelah lolos dari jebakan offside.
Keunggulan Persib bertahan hingga peluit panjang dibunyikan.
Pelatih Persib mengaku cukup puas.
Puas dengan permainan anak asuhnya.
Usai menjalani pertandingan ini, Persib Bandung akan melakoni laga kedua menghadapi PSGC Ciamis minggu esok.
Deden Rahardian, Ciamis.